Mengadakan event The Nation Fest di Universitas Indonesia Depok.
Bekerjasama dengan Departemen Hubungan Internasional FISIP UI.
Berbagai kegiatan digelar dari mulai speak up hingga talk show.
Yang menghadirkan tokoh nasional yang bergelut dalam bidang politik.
Acara Nation Fest digelar untuk mengajak anak muda.
Menyuarakan gagasan dan mengekspresikan ide untuk Indonesia.
Acara diadakan pada Rabu pagi hingga sore hari.
Di Balai Prawiro Purnomo, Universitas Indonesia, Depok, Jawa Barat.
Ada banyak kegiatan yang menarik yang bisa diikuti oleh mahasiswa.
Mulai dari kegiatan vote on location.
Di mana pengunjung bisa memilih calon presiden dan wakil presiden yang mereka favoritkan.
Di mana pengunjung bisa melakukan live report layaknya jurnalis.
Dan Speak Up, di mana mahasiswa bisa mengutarakan harapan mereka untuk pemimpin baru.
Hingga talk show The Political Show yang menghadirkan pembicara tokoh nasional.
Seperti Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil, Menpora Dito Ariotedjo, serta politisi lainnya.
Acara Nation Fest yang diadakan di Fakultas Ilmu Sosial dan Ilmu Politik Universitas Indonesia ini.
Diharapkan dapat memberikan wawasan baru bagi anak muda.
Khususnya mahasiswa Universitas Indonesia dalam memandang politik.
Juga belajar langsung dari para praktisi.
Para tokoh yang terlibat di dalam pengambilan keputusan dalam konteks politik lokal maupun nasional.
Jadi itu menjadi satu bagian yang penting di dalam proses pendidikan kami.
Mungkin sekarang populer dengan sebutan kurikulum MBKM misalnya ya.
Yang memberikan kesempatan pada praktisi dari luar untuk memberikan materi yang relevan dengan tema-tema perkuliahan.
Kurang lebih seperti itu.
Para mahasiswa yang hadir dalam acara ini pun mengaku.
Dengan acara yang menyuguhkan edukasi politik untuk anak muda.
Terlebih, acara yang disuguhkan dikemas dengan cara yang menarik.
Itu beneran kayak membantu kita buat bisa melek politik.
Terlebih sebentar lagi kan pemilu kan.
Jadi kayak kita dibantu untuk lebih memahami kayak ke mana arah Indonesia yang kita mau.
Dan siapa pemimpin yang mungkin bakal kita percayai untuk memimpin Indonesia ke depannya gitu.
Sebelumnya udah pernah mencoblos.
Dan acara kayak
Ini emang penting banget menurut aku.
Karena sebagai anak muda kita perlu tahu siapa yang akan kita pilih tentunya ke depan.
Karena kita perlu pemimpin yang berkualitas ya.
Dan acara ini bisa memberikan kita gambaran juga.
Kira seperti apa ya nantinya pemimpin yang kita butuhkan dan memberi arah juga nih ke kita.
Kita inginnya tuh pemimpin yang seperti apa dan kira-kira siapa yang cocok gitu.
Apalagi dikemasnya dengan kemasan anak-anak muda.
Yang membuat kita lebih kayak semangat juga untuk ikutan. Acara Nation Fest merupakan kerjasama antara CNN Indonesia dengan Departemen Hubungan Internasional Fakultas Ilmu Sosial dan Ilmu